Skuad Garuda Muda akan melakoni laga perdana di SEA Games Kamboja pada 29 April mendatang.
Tim asuhan Indra Syafri ini bertekad akan mempersembahkan medali emas di SEA Games Kamboja 2000.
Setelah terakhir kalinya timnas sepak bola Indonesia menjadi juara di SEA Games tahun 1991 di Filipina.
Dan saat ini telah bergabung bersama kami anggota Exco PSSI Arya Sinulingga.
Selamat malam, Mbak. Apa kabar?
Baik, alhamdulillah. Bang Arya, tanggal 24 kemarin Timnas U22 sudah sampai di Kamboja dan siap untuk berlaga di SEA Games.
Menurut Anda sejauh ini bagaimana persiapan skuad muda Garuda?
Ini squadnya kan cukup bagus ya, karena kita tahu mereka juga adalah squad yang tadinya harusnya di U17.
Ya, yang Piala Dunia U20.
Yang kemarin diundur ke.
Karena ada corona.
Nah, tim ini juga yang sebenarnya sekarang ini yang sebagian besar ikut dalam SEA Games kita.
Jadi kita rasa cukup kuat ya.
Ini adalah komposisi pemain yang sangat kuat yang dari yang kita miliki ya.
Yang berasal dari tim-tim baik dari Indonesia sendiri.
Ada klub-klub yang ada Persija, PSM, Persib Bayangkara, dan lain-lain juga.
Ada dari Tokyo Verdy, ada juga ini ya seperti Marcelino yang ada di luar gitu.
Itu juga kita tarik untuk mendukung dan mensupport tim kita saat ini.
Gitu Mbak, kira-kira.
Baik, Bang Arya, dari PSSI sendiri ini kan menargetkan emas untuk timnas U22 ya.
Dengan persiapan yang cukup singkat dan struktur kompetisi dari usia muda yang saat ini masih dibenahi.
Sebenarnya seberapa realistis sih target emas tahun ini akan tercapai?
Yang pertama kita beruntung.
Karena grup kita cukup bagus ya.
Lawan berat kita mudah-mudahan hanya Kamboja karena mereka tuan rumah gitu ya.
Ada Myanmar, tapi Kamboja lebih berat karena mereka tuan rumah.
Kemudian itu satu.
Artinya kita beruntung banget dengan kemarin kita masuk di grup ini gitu.
Yang kedua adalah kita juga seperti yang saya katakan tadi.
Mereka adalah anak-anak yang memang dulunya dipersiapkan untuk.
Ikut kejuaraan Piala Dunia U20 ya.
Yang harusnya ada.
Tapi karena ada corona mereka nggak bisa.
Walaupun ini singkat persiapannya, tapi mereka udah siap jauh-jauh hari sebenarnya. Itu satu.
Yang ketiga juga mereka kan di klub masing-masing juga baru selesai ya.
Artinya kompetisi yang mereka lalui juga cukup kuat dan cukup bagus sehingga saya rasa.
Kita rasanya cukup bisa untuk ikut tarung di SEA Games ya.
Dan kita harapkan nanti bisa lolos di grup dan bisa masuk ke sampai babak final dan juara di SEA Games.
Itu yang kita harapkan dan kita harapkan komposisi ini jadi komposisi terbaik lah. Itu.
Kita berharap semuanya memang seperti kata Bang Arya, komposisinya yang terbaik.
Tapi kalau misalkan kita lihat lagi 4 hari lagi kita akan melakoni laga pertama Indonesia akan berlangsung pada tanggal 29 April.
Kira-kira hitam di atas putih, peluangnya seperti apa menurut Anda?
Peluangnya besar lah ya, karena kan kita tahu Filipina juga nggak gitu kuat-kuat banget di sepak bola.
Mereka kalau di basket kuat betul, tapi kalau di bola kan nggak gitu kuat.
Sehingga kita punya peluang besar untuk menang untuk yang pertama ini, itu yang kita harapkan ya.
Dan kemudian nanti kita lawan Timor Leste juga, ya, kemudian Myanmar.
Yang kedua kan Myanmar, ketiga Timor Leste, dan nanti terakhir di Kamboja.
Lawan Kamboja. Dan itu mudah-mudahan nih laga pertama mereka juga udah terbiasa dengan kompetisi yang bagus.
Mereka juga terbiasa dengan tim yang ada ini, mudah-mudahan sih bagus, Mbak. Gitu.
Baik, Bang Arya.
Kita support sama-sama lah. Ya.
Oke, kalau kita lihat beberapa negara-negara unggulan seperti ada Thailand dan juga Vietnam, saat ini disinyalir memandang kompetisi di Asia Tenggara sebagai ajang promosi pemain muda untuk menambah jam terbangnya.
Bagaimana dengan Indonesia?
Apakah pandangannya sama menghadapi SEA Games ini?
Ya, dengan sendirinya ya, karena kan kita mengirim dari usia 19 sampai 22, Mbak.
Ini rata-rata yang tim kita kan di sana usianya.
Jadi ini adalah ajang mereka, ajang kompetisi internasional mereka juga sebagian besar ya untuk mereka lalui.
Dan kita juga ingat bahwa kita juga udah lama sekali tidak menikmati juara SEA Games ya di Asia Tenggara.

Pasti juga ini ajang bergengsi bagi negara-negara yang ada di Asia Tenggara karena ajang pembuktian bahwa anak-anak muda mereka yang di bawah usia 22 ini bisa menguasai Asia Tenggara.
Karena nanti kan ini bakal jadi ini ya generasi berikutnya untuk senior gitu.
Sudah 30 tahun lebih ini kita sangat merindukan untuk bisa meraih emas di SEA Games.
Pastinya terakhir di tahun 1991 seperti itu ya.
Namun kalau kita lihat secara kendala.
Apa sih Bang sejauh ini kendala terkait persiapannya?
Kemarin ada isu yang mengatakan bahwa ada kendala terkait dengan lokasi dan tempat latihan di Kamboja.
Kemudian kalau kita melihat juga bagaimana cuaca di Kamboja saat ini sedang ekstrim seperti halnya yang terjadi di Indonesia.
Kalau saya tidak salah sampai 37 derajat.
Apa yang menjadi kendala paling besar untuk persiapan timnas, Bang?
Saya rasa kalau untuk cuaca kan iklim kita di
Asia Tenggara kan nggak jauh-jauh beda banget ya.
Dan saya rasa kalaupun misalnya panas kan dialami juga oleh semua negara.
Palembang juga, oh sorry maaf, Kamboja juga pasti mengalami hal yang sama juga.
Mereka juga tiba-tiba kan, ini bukan yang lama atau terus-menerus seperti ini.
Jadi mereka juga harus menyesuaikan diri dengan iklim yang ada.
Kendala yang terberat adalah sebenarnya mental, Mbak.
Mental pemain kita yang perlu, ini adalah yang sebenarnya yang dari kemarin Pak Erick Thohir itu terus ketua umum kita terus mendorong di masalah mental. Jadi
Mental kawan-kawan kita ini, timnas kita ini yang dilihat memang harus digedor ya.
Seperti kita lihat di pertandingan-pertandingan seperti lawan Lebanon yang kemarin dua kali pertandingan.
Kita bisa lihat tuh kenapa kita ambil pilih Lebanon yang rankingnya di atas kita, itu lebih kepada supaya mereka terbiasa dengan tekanan-tekanan yang lebih keras daripada di Asia Tenggara sendiri gitu.
Makanya kita kasih lawan yang cukup keras dan berat lah kemarin itu.
Itu juga bagian dari uji mental mereka gitu.
Karena dari segi teknis sebenarnya nggak jauh-jauh beda semua ya.
Segi teknis, tapi dari segi mental ini yang perlu kita benahi gitu. Dari
Dari fisik, dari teknik sih nggak jauh-jauh beda sih antar negara-negara ini. Gitu, Mbak.
Oke, baik Bang Arya, pastinya dari seluruh masyarakat Indonesia full support untuk seluruh cabang olahraga di SEA Games dan pastinya berharap yang terbaik ya.
Semoga target dari PSSI tahun ini meraih emas bisa tercapai. Amin ya Bang ya.
Baik, terima kasih Bang Arya.
Atas perbincangannya pada malam hari ini.